Auditorium PT IKA Jakarta Selatan Senin pagi. Ketiga tim itu adalah Bhayangkara FC, Bhayangkara Samator, dan PGN Popsivo Polwan 2020. Dalam peresmian tersebut, Kapolri juga memperkenalkan para pemain yang memperkuat ketiga tim. Kapolri menyampaikan rasa hormat dan bangga.
Terhadap prestasi yang dicapai para anggota tim. Dia berharap ke depan prestasi mereka bisa lebih bagus dari tahun sebelumnya.
Kapolri juga akan memberikan dukungan sepenuhnya.
Di antaranya memberikan penghargaan kepada para atlet Polri yang berprestasi.
Termasuk mempertimbangkan kenaikan pangkat mereka.
Berharap bahwa Bhayangkara FC.
Samator dan Persiwa Polwan terus bisa berprestasi dengan baik.
Memberikan dukungan yang sepenuhnya.
Dalam acara tersebut hadir Menpora Zainuddin Amali.
Ketua PSSI Komjen M. Iriawan.
CEO ketiga tim.
Kakor Lantas Polri Irjen Pol Istiono.
Dan beberapa pihak sponsor.
Kemenpora Zainuddin Amali menyampaikan terima kasih kepada Kapolri.
Atas pembinaan olahraga yang dilakukan Polri.
Dengan ambil bagian atau ikut berpartisipasinya Polri.
Dalam pembinaan olahraga.
Tentu ini menjadi bagian yang penting.
Dan sangat.

Khususnya kami di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Bahwa olahraga bukan hanya dilakukan oleh masyarakat-masyarakat yang di luar sana.
Tetapi oleh institusi-institusi resmi seperti Polri.
Dalam acara tersebut, selain memperkenalkan tim,
Juga terdapat acara peluncuran jersey baru.
Budi Tanjung, Jakarta.